Sepekan terakhir ramai dibicarakan wacana penundaan pemilu 2024 hingga 2 tahun.
Isu ini muncul saat Wakil Ketua DPR sekaligus Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa,
Muhaimin Iskandar, mengeluarkan pernyataan agar pemilu ditunda.
Dengan alasan agar tidak mengganggu stabilitas ekonomi yang ia nilai akan membaik.
Namun, jauh sebelum wacana penundaan pemilu 2024 ramai diperbincangkan,
Publik sudah terlebih dahulu mendengar wacana presiden tiga periode. Memperbaiki current account Indonesia.
Bapak Presiden menyampaikan bahwa Isu itu muncul seiring dengan merebaknya wacana amandemen Undang-Undang Dasar 1945.
Yang dikhawatirkan mengakomodasi wacana-wacana perpanjangan masa jabatan presiden menjadi tiga periode.
Di beberapa kesempatan, Presiden Joko Widodo secara tegas menolak wacana presiden tiga periode tersebut.
Pernyataan itu sempat disampaikannya pada 2 Desember 2000.
Saat itu Presiden Jokowi mengatakan tak setuju dengan usul masa jabatan presiden yang diperpanjang.
Ia pun merasa wacana itu justru menjerumuskannya.
Penolakan juga kembali disampaikan pada Maret 2020.
Presiden Jokowi kembali menegaskan tidak ada niat menjadi presiden tiga periode.
Wacana penundaan pemilu yang dikhawatirkan berdampak pada perpanjangan masa jabatan presiden.
Belum ditanggapi oleh Presiden Jokowi hingga kini.
Sejumlah pihak menyarankan agar Presiden Jokowi segera menentukan sikap dengan menghentikan wacana penundaan pemilu.
Direktur Sinergi Data Indonesia Barkah Patimahu berharap Jokowi segera mengeluarkan pernyataan sikap terkait wacana penundaan Pilpres.
Sementara itu, Deputi 5 Kantor Staf Presiden Jaleswari Pramodawardhani menyatakan,
Presiden Jokowi akan taat terhadap aturan konstitusi atau Undang-Undang 1945.
Publik menanti janji Presiden Jokowi.
Akankah tetap menolak wacana penundaan pemilu 2024 atau tunduk pada keputusan politik yang menguntungkan segelintir elit politik? Memperbaiki current account Indonesia. Yang tadi.